Minggu lalu Menko Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan memastikan.
Proyek reklamasi Teluk Jakarta akan terus berjalan.
Produser lapangan CNN Indonesia Askur Anam.
Mendatangi Pulau C dan D untuk melihat aktivitas pembangunan saat ini.
Saya sekarang sedang berada di Muara Angke.
Ini adalah salah satu jalan ketika saya akan menuju ke Pulau Reklamasi.
Yang ada di seberang sana.
Saya akan melihat bagaimana kondisinya setelah minggu lalu.
Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan mengatakan bahwa
Proyek reklamasi harus jalan terus.
Kamis 26 Oktober, saya menuju ke Pulau Reklamasi.
Dengan kapal milik nelayan setempat.
Saya didampingi Saipudin dan rekan-rekannya.
Yang merupakan nelayan dan aktivis penolak reklamasi.
Kami berencana akan masuk ke Pulau C dan D.
Pulau yang akan kami datangi ini.
Merupakan pulau terdekat dari kampung nelayan.
Pulau reklamasi ini dikerjakan PT Kapuk Naga Indah.
Anak usaha Agung Sedayu Group.
Ketika moratorium reklamasi dikeluarkan pada Mei 2016,
Pembangunan pulau-pulau dihentikan.
Namun akhirnya pemerintah mencabut moratorium itu pada September.
Waktu sekitar 30 menit untuk menuju Pulau C dan D.
Dari kejauhan, saya melihat tongkang dan alat berat beroperasi di sebuah pulau.
Saya memutuskan untuk merapat ke pulau ini.
Bang, ini pulau apa ini, Bang?
Nah, sepanjang pengetahuan Abang di sini orang kerja ini sudah dari kapan sih, Bang?
Ini semenjak di moratorium sudah ada.
Jadi tidak ada semua diberhentikan semua.
Semua itu bohong.
Tidak ada namanya moratorium bohong. Berarti pada saat moratorium mereka masih kerja?
Makanya sampai ada ruko-ruko apa semuanya tuh.
Nah, itu alat-alat berat itu kerja mereka berapa jam satu hari?
Ketika kapal berhasil menepi, saya langsung naik ke atas tongkang dan langsung disambut oleh seorang pekerja proyek.
Dari CNN mau ngeliat.
Proyeknya, boleh Pak?
kenapa gak boleh pak
Bapak bisa bahasa Indonesia? Hah?
Saya boleh ketemu pengembangnya nggak?
Boleh ketemu pengembangnya nggak? Berarti orang luar ya?
Karena tak mendapat jawaban,
Saya masuk lebih jauh untuk menemui pekerja proyek yang lainnya untuk mengonfirmasi apakah proyek ini masih berjalan atau tidak.
Di dalam ya?
Lewat mana enak kalau mau ketemu bapaknya?
Mau ketemu bos.
Oh, mau ketemu bosnya.
jam satu siang
Bang ini masih kerja, Bang?
Ini kan jam harus sebenarnya ini jam istirahat. Oh, ini.
Ini kerja untuk proyek apa?
Nah, ini ngerjain apa ini, Bang?
Ini membuang batu ke sini biar buat tanggul.
Buang batu buat tanggul.
Jadi ini masih kerja
Satu hari berapa jam kerja?
Dari jam berapa, Bang?

Kadang-kadang ada yang lembur, ada yang ini juga. 24.
Jam ya? Berarti kalau saya mau ketemu bosnya di sebelah mana?
Iya, jembatan sono.
Thank you ya, Bang ya.
Saya ke sana dulu ya.
Ini ada apa sih, Bang?
Lagi liputan, Bang, dari CNN Indonesia.
Lagi liputan kemarin kan sempat rame.
Saya tadi mengonfirmasi bahwa mereka masih kerja satu hari full.
Dan mereka bekerja di sini memindahkan batu untuk proyek reklamasi.
Dan mereka bekerja selama 24 jam selama 7 hari.
Dan tidak ada henti-hentinya untuk mengejar agar proyek ini segera selesai.
Saya melanjutkan perjalanan untuk melihat apa yang ada di balik Pulau D ini.
Sepanjang jalan, saya melihat beberapa alat berat lain.
Ada juga truk lalu lalang di pulau ini.
Dari kejauhan, saya melihat ada tempat untuk kapal bersandar dan merapat ke sebuah pulau.
Menurut Saipudin, ini adalah Pulau C.
Kami memutuskan masuk ke Pulau C karena pulau ini belum bersertifikat.
Dengan Pulau D yang sertifikatnya sudah dikeluarkan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Berupa hak guna bangunan atau HGB atas nama PT Kapuk Naga Indah.
Ya, saya sekarang sudah berhasil menginjakkan kaki di satu pulau lagi, yaitu Pulau C.
Pulau C ini adalah pulau yang bersebelahan dengan Pulau D.
Anda bisa lihat pembatasnya hanya jembatan yang berwarna merah yang ada di belakang saya.
Dan tadi juga saya melihat.
Di sini aktivitas masih berjalan, truk mengangkut material menyeberangkan dari Pulau C ke Pulau D.
Dan jika kita juga melihat ke arah sana, itu ada bangunan berbentuk ruko yang sudah hampir jadi.
Dan selama ini proyek reklamasi masih terus menjadi polemik.
Baik di pemerintah pusat ataupun pemerintah daerah.
Saya dan kita tentunya masih menunggu sejauh apa proyek ini akan berlangsung.
Apakah dihentikan atau dilanjutkan.
Askur Anam, Jakarta.